Memang benar sih, air kelapa itu telah turun-temurun dipercaya sebagai penetralisir racun yang masuk ke dalam tubuh.
Tapi kan ini vaksin, bukan racun.